Bahasa Arabnya kursi itu, Bos, kursiun, Bos. Bahasa Arabnya kursi itu kursiun.
Itu loh. Nah, udah pada tahu kan ya? Coba bareng. Apa bahasa Arabnya kursi?
Kursi. Kan bener. Nah. Cakep. Coba siapa yang tahu bahasa Arabnya meja? Meja.
Ane cari dulu. Mereka mau ke mana? Iya, kayaknya ada sesuatu nih. Gimana kalau kita ikutin aja? Terus sekalian kalau bisa.
Kita kerjain. Cerdas. Idemu itu sangat cerdas, sob. Aduh, aduh, aduh. Itu mana sungguh wow.
Ada bola nih. Mainin ah.
Gak kenal aku.
Ini kok pada di sini, bukan di
Jadi gini Ustazah Nurul, kan belum bel. Kita boleh ya main bola sebentar aja, Ustazah. Iya, Ustazah.
Tapi Ustazah, bola kita lagi dimainin sama anak kecil.
Dia tuh di sana.
Loh ya aku gak tahu, orang dari tadi di situ ya sudah main bola gini-gini, terus tiba-tiba hilang.
Aduh, terus anak kecilnya pergi ke mana?
Tuyulnya ke mana?
Afwan, Haikal.
Jangan-jangan itu tuyul.
Soalnya tadi di warung Lilis kita dengar cerita dari warga tentang tuyul yang suka mencuri uang warga.
Kan kata ustazah itu cuma.
Jangan-jangan itu yang tadi tuyul lagi.
Itu kepalanya botak, badannya kecil, terus bisa menghilang lagi.
Aduh, itu namanya.
Allah, anak-anak, kalian ini belajar di pesantren, ngerti agama, harusnya tahu.
Tuyul itu nggak ada, itu cuman kurofat, tahayul.
Jadi jangan percaya. Udah, mendingan sekarang ke kelas sana ya.
Tapi Ustazah, itu tuyulnya gimana Ustazah kalau kelihatan?

Bilangin cuman.
Kita ke mana, Ustazah?
Siang juga aku lihat ada tuyul botak kecil itu.
Bukan hitam juga sih. Kayak Bang Bedul lah.
Hah, Bang Bedul.
Jangan-jangan, oh jangan-jangan.
Itu beneran tuyul lagi. Itu mana?
Lah, emang tuyul cerdas apa?
Nggak tahu juga sih.
Otong ngantuk banget lagi. Malah bapak belum ketemu.
Wow, ada kamar tuh kayaknya.
Gak ada orangnya lagi.
Numpang tidur situ aja ah.
Empuk juga kasurnya.
Ada bonekanya lagi.
Oh.
ah apaan itu
ah apaan itu
ah apaan itu
ah apaan itu
Nah, anak-anak, sekarang kalian harus mencatat kata benda.
Dan kalian hafal juga.
Dalam bahasa Arab.
Benda dari bahasa Arab.
Siapa yang tahu bahasa Arabnya?
Juga.
Iya.
Ih, apaan ya?
Ngapain?
Bahasa Arabnya kursi itu, Bos.
Bahasa Arabnya kursi itu.
Oh.
Udah pada tahu kan ya?
Apa bahasa Arabnya kursi?
Coba siapa yang tahu bahasa Arabnya?
Bentar, bos, bos.
Catat, catat. Maktabun.
Iya.
Bentar.
Coba siapa yang tahu bahasa Arabnya buah? Wah. Wah. Tunggu, tunggu, tunggu. Fruit, fruit. Aku pernah ingat, aku pernah ingat. Tunggu.
Buah. Buah itu bahasa Arabnya. Bos, bos, bos. Bahasa Arabnya. Bos, aduh. Aduh, ya. Bahasa Inggris kali. Oh, buah. Tunggu, tunggu. Sorban.
Ustadz, aduh agak mencong nih. Dul, dah. Kok suara bos kagak ada? Lah, kenapa sinyalnya pada hilang-hilang begini?
Buah. Aduh, sinyalnya kenapa begini sih? Sekali. Oh, buah. Ah, beneran deh, saya tahu deh, tapi saya lupa.
Buah itu bahasa Arabnya alpukat. Alpukat. Pak Ustadz, tunggu bentar, Pak Ustadz.
Bukannya bahasa Arabnya buah itu samarun ya Pak Ustadz? Kalau samarun itu buat yang nggak jamak. Ada lagi sama.
Rotun. Nah, itu yang jamak, Ustaz.
Betul kan, Ustaz? Iya, Haikal pinter. Ustadz Zaki cuman ngetes siapa yang tahu bahasa Arabnya buah. Ternyata.
Haikal tahu. Ajib Haikal. Tepuk tangan buat Haikal, ya. Yeah. Apa di sini doang ya? Mungkin di sono sinyalnya ada.
Anak-anak pada kagak bisa sekali dah.
Oh, emang gini dah nih Kalimah, anak orang kaya.
Emang kagak bisa apa-apa, bisanya.
Tidur, makan, tidur, makan. Ya Allah deh, deh.
Ada duit. Ya Allah, Amelia, duitnya banyak amat. Ih, Masa Allah.